Masih terkait dampak erupsi Gunung Agung, penutupan Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali diperpanjang hingga 29 November 2017 pukul 6 waktu Indonesia Tengah.
Sejumlah penerbangan dari dan ke Bali pun dialihkan ke Bandara Internasional Juanda di Sidoarjo, Jawa Timur.
Para penumpang dari Bali harus menempuh perjalanan darat.
Bukan hanya penerbangan dari dan ke Bandara Ngurah Rai Bali, abu vulkanis Gunung Agung juga berdampak.
Terhadap penerbangan dari dan ke Bandara Internasional Lombok Praya, Nusa Tenggara Barat.
Hingga Senin petang, tercatat di Bandara Internasional Juanda ada 30 penerbangan dari dan ke Bali Lombok yang dibatalkan.
Adapun Bandara Juanda menerima 6 pengalihan pendaratan dari penerbangan internasional.
Wisatawan internasional pun sempat kebingungan melakukan perjalanan darat ke Surabaya.